Guys, kita duluan ya.
Eh, tunggu dulu.
Teletubbies aja mau berpisah, pelukan dulu.
Masa kita enggak?
Pelukan dulu, pelukan dulu, pelukan dulu. Aduh, pelukan kangen banget.
Nanti dulu, nanti dulu.
Mandi basah-basah bikin kue bolu.
Sebelum berpisah, selfie dulu.
Ayo semuanya teman-teman.
Hati-hati ya, hati-hati.
Tahan dulu dong.
gak ada lagi nih buat ig story
Masih foto-foto. Nggak ada lagi ini buat IG story. Ntar kalau telat ketinggalan pesawat gimana?
Papa di kantor.
Papa baik-baik saja.
Syukur deh kalau papa baik-baik aja.
Tadi tiba-tiba feeling aku gak enak soal papa.
Tapi kalau emang papa baik-baik aja, alhamdulillah.
Papa jaga kesehatan ya.
Kamu tidak usah terlalu mengkhawatirkan Papa.
Sekarang itu yang penting adalah studi kamu, oke?
Papa ini masih punya banyak kerja.

Udah, Pa. Assalamualaikum.
Papa gak kenapa-napa.
Tapi kenapa Om berbohong sama Wulan?
Saya tidak mau.
Waktu kamu ketemu dengan Wulan.
Jangan pernah kamu bilang.
Udah, sekarang lebih baik kamu pulang aja.
Om yakin gak apa-apa?
Saya akan baik-baik aja.
Roman, terima kasih ya.
Kamu sudah nolongin Om.
Kalau begitu saya pulang ya, Om.
Cepat sembuh, Om.
Doain ya, Pak.
Semoga semuanya lancar di sana.
Kami pasti mendoakan kamu, Roman.
Kamu membawa nama bangsa Indonesia.
Harumkan nama negara Indonesia.
Kamu juga jangan lupa ya.
Jangan buang sampah sembarangan.
Terus jangan melakukan hal-hal yang merugikan kepentingan umum.
Terus besok pesawatnya jam berapa kamu ke rumah?
jam delapan malam
Malam. Jam 8 malam.
Roman mau nyamperin Wulan.
Curi start lagi dari gue.
Hidup terbelenggu bareng emak.
Kita udah nunggu lama.
Gak datang nih anak nih.
Sabar aja. Ah, kan bener kan?
Ada yang ketinggalan nggak?
Insya Allah nggak ada.
Jauh nih masalah ini. Let's go.
Ini lagi hampir stuck. Udah 30 menit lagi kan? Aduh, iya nih gue takut ketinggalan pesawat. Wah, ini.
Sih macetnya parah banget. Sampai patung Liberty nikah sama patung Pancoran juga.
Nggak bakalan kelar nih. Ambil jalan tikus, Darren. Sebelah kanan, belok kanan. Coba.
Ayo deh, Darren. Ya, ntar gue belok kanan, Bob. Ini lagi macet sekarang.
Kalau jalan mana? Kecil sekali ini. Kenapa jalan tikus? Iya nih. Iya kan tadi macet gimana sih? Ya gue nyari jalan lah.
Sam, ikut bawa tas besar-besar untuk apa kah? Memangnya kau ikut ke Romania? Iya nih.
Tas segede alehim gambreng gini mau ngapain lu? Apa isinya kah? Loh, hah? Kok baju?
Sam, lu diusir sama orang tua lu? Enggak, sebenarnya gue pengen ikut sama Roman.
Ke Turki sama Romania. Hah? Seriusan lo? Lu seriusan?
Terus gimana nanti sekolah lo? Izin? Ya udah sih, cuman 5 hari kan.
Itu kok namanya publik pembohongan. Pembohongan publik, Doyok. Ah, Sam.
Koh Ahong jalannya nyasar. Berbohong tuh dosa besar. Ya gue tahu, tapi lo nggak tahu.
Inti permasalahannya kan, gue tuh pengen ngelupain Karin. Dan gue gak bakal bisa.
Ngelupain bayang-bayang dia kalau gue masih ketemu sama dia tiap hari.
Ya lagian gue ke sana cuma buat tenangin diri kok.
Yaudah Sam, gak apa-apa.
Yang penting besok-besok kalau lo ada apa-apa.
Jangan sampai lo ngorbanin sekolah lo.
Soalnya sekolah itu penting.
Ya, betul itu Darren ya.
Iya. Makan pepes ikan bareng Ayu Ting Ting.
Pendidikan itu penting.
Yang selalu tersaji di satu sisi hati. Wah, wah, wah, wah, wah. Sedikit lagi pesawatnya mau berangkat. Ada orang kuat jalannya.
Ngambang. Jangan lu nekat, jangan dilawan. Wah, gawat.
Mau terbang, mari kita berangkat kawan.
Ini temen gue pada jago banget jadi ilusionis.
Para tega semua.

Dipegang-pegang saya geli. Mana barang saya ya, Mas ya? Lu nggak bawa apa-apa, buruan. Oh, nggak bawa apa-apa ya? Pak, yang Pak.
Menit lagi boarding ya, Pak.
Bapak langsung imigrasi, langsung ke ruang tunggu gate 9 ya, Pak.
Ayo. Internasional. Kanan, ya udah. Guys, kita duluan ya.
Tunggu dulu.
Teletubbies aja mau berpisah, pelukan dulu.
Masa kita enggak?
Pelukan dulu, pelukan dulu.
Dulu, aduh, bakal kangen banget pasti. Hati-hati ya.
Mandi basah-basah bikin kue bolu.
Sebelum berpisah, selfie dulu.
Ayo semuanya teman-teman.
Kok nggak bilang-bilang sih?
Itu buru-buru.
Masih Gak ada lagi nih buat IG story.
Ntar kalau telat ketinggalan pesawat gimana?
Kayak gini mah.
Emang perjuangan cinta tuh gak gampang ya?